Ombudsman Republik Indonesia menilai adanya masalah maladministrasi dalam kasus gagal ginjal akut pada anak yang merebak di Indonesia saat ini.
Maladministrasi itu dilakukan oleh Kementerian Kesehatan dan Badan POM.
Ombudsman menyatakan kasus ini merupakan bentuk gagalnya negara dalam memberikan perlindungan atau tidak hadir secara efektif dalam memberikan perlindungan berupa jaminan keselamatan rakyat.
Dan untuk membahasnya kita sudah bergabung melalui sambungan daring bersama pimpinan Ombudsman Robert Naendi Jaweng.
Selamat siang Pak Robert. Sebenarnya kasus gagal ginjal akut ini sudah terjadi sejak Januari lalu, namun baru mendapatkan perhatian serius pada beberapa bulan belakangan.
Apakah penanganan peristiwa gagal ginjal akut masih belum terkoordinasi dengan baik, Pak Robert?
Ya, sebenarnya Mbak Megi, penanganannya itu baru 2 minggu terakhir, Pak. Bukan baru.
Jadi kasusnya sudah mulai bulan Januari, mulai masuk masa puncaknya itu Agustus, September, Oktober.
Dan perhatian pemerintah itu baru mulai diberikan itu pertengahan Oktober ini ya.
Itu yang membuat kemudian Ombudsman sudah langsung bisa mengatakan bahwa ada bentuk maladministrasi yang dilakukan oleh pemerintah.
Paling tidak penundaan berlarut sesuatu yang justru sangat krusial.
Dalam konteks pengawasan ombudsman, kami melihat bahwa segala hal yang terkait dengan keselamatan rakyat itu adalah hukum tertinggi dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Jadi tidak soal berapa yang sakit atau berapa yang meninggal bahkan gitu ya.
Tetapi jumlah berapapun itu harus sudah menjadi kewaspadaan bagi pemerintah.
Apalagi dengan kondisi gagal ginjal ini di mana hingga kemarin kita semua tahu data sudah menunjukkan ada 255 yang terpapar katakanlah atau yang terkena atau yang mengidap sakit ini.
Dan kemudian sekitar 145 di antaranya.
Artinya sekitar 56% itu kemudian berujung pada nasib naas, yaitu meninggal dunia.
Nah, ini adalah angka-angka yang luar biasa menunjukkan bahwa ada sesuatu yang sangat darurat, ada sesuatu yang sangat luar biasa terjadi.
Tetapi kami masih melihat bahwa respon pemerintah tidak beberapa waktu belakangan itu terkesan masih biasa-biasa saja.
Setelah kemudian media massa mulai memberitakan secara besar besaran.
Minggu minggu terakhir ini sudah mulai kelihatan.
Pemerintah dalam menanggapi baik soal pencegahan maupun pengobatan.
Tetapi terkesan bahwa ini reaktif gitu ya.
Padahal kalau pencermatan situasi monitoring sudah melakukan di bulan Januari, Februari.
Kita tidak akan mengalami ujungnya seperti ini. Gitu ya.
Paling tidak kita bisa membandingkan, Mbak Megis.
Dengan kasus yang sudah terjadi di katakanlah di negara-negara di Afrika ya.
Di Gambia dan negara negara yang lain yang memang sudah mengalami ini dan penyebabnya juga sebenarnya sudah cukup jelas gitu ya.
Nah, coba bayangkan pemerintah baru belakangan ini mengetahui penyebab secara konklusif.
Bahwa ini sakitnya itu karena gagal ginjal.
Gagal ginjal itu karena mengkonsumsi obat atau sirup cair gitu.
Nah, di dalamnya ternyata mengandung senyawa yang berbahaya.
Penyebabnya saja kan baru diketahui 2-3 hari belakangan ini.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa mengatasi atau bisa mencegah kalau penyebabnya itu lama untuk bisa terdeteksi.
Itu satu. Kemudian kedua adalah tentu Ombudsman berharap ada langkah-langkah jangka pendek yang sifatnya quick win.
Untuk bisa segera mengatasi situasi darurat yang ada.
Tetapi ada jangka.
Dan jangka panjang yang perlu juga pemerintah untuk persiapkan.
Paling tidak di Kementerian Kesehatan maupun di Badan POM.
Ya, kami sangat menyayangi langkah-langkah pemerintah dan juga baru menanggapi gagal ginjal akut ini dalam 2 minggu terakhir ini ya Pak Robert.
Dan apa saja temuan Ombudsman yang tidak sesuai dengan keterangan Kementerian Kesehatan dan BPOM?
Yang pertama data, Mbak.
Sudah sangat jelas bahwa data.
Yang disampaikan itu.
Itu data yang tidak valid.
Akan Menteri Kesehatan sendiri kan mengaku bahwa sesungguhnya bisa 4 atau 5 kali lipat dari data yang ada. Gitu.
Ada daerah yang melapor ke Ombudsman.
Bahwa terjadi hal serupa.
Tetapi di datanya pemerintah itu justru menunjukkan angka nol misalnya.
Nah, ini saja sudah menunjukkan bahwa ada maladministrasi data.
Kemudian kedua adalah keterbukaan informasi.
Penting sekali pemerintah untuk menyampaikan kepada publik.
Apa sesungguhnya yang terjadi.
Bagaimana langkah-langkah yang dilakukan baik oleh pemerintah.
Maupun oleh masyarakat itu sendiri.
Agar kemudian ini bisa diwaspadai dan akhirnya bisa ditanggulangi.
Kemudian juga sisi yang lain adalah soal peredaran obat itu sendiri.
Nah, ini saya kira catatan keras perlu disampaikan kepada Badan POM.
Terkait dengan mekanisme kontrol.
Sebelum barang beredar atau pre-market.
Maupun setelah beredar.
Yang selama ini terjadi adalah.
Perusahaan-perusahaan farmasi.
Itu diberikan otoritas bahkan.
Untuk melakukan uji mandiri.
Dan kemudian Badan POM hanya akan mendapatkan laporan.
Ya, dari perusahaan farmasi yang bersangkutan.
Terkait dengan banyak hal.
Khususnya menyangkut kandungan senyawa yang ada.
Badan POM jangan hanya pasif.
Dia harus proaktif.
Harus bisa melakukan pengecekan, monitoring dan kontrol.
Bahkan pada tingkat tertentu.
Uji dilakukan oleh Badan POM itu penting dilakukan.
Meskipun tidak semua.
Kepada berbagai produk yang ada.
Atau kepada semua perusahaan.
Tetapi secara acak.
Itu bisa diambil ya.
Untuk kemudian Badan POM melakukan pengujian.
Dan bila ditemukan.
Maka harus dilakukan tindakan tindakan yang sangat tegas.
Baik sifatnya sanksi administratif.
Maupun kemudian proses lebih lanjut.
Secara pidana atau hukum.
Yang itu kemudian bersambungan dengan aparat penegak hukum.
Seperti kepolisian atau kejaksaan.
Saya meminta Badan POM untuk bekerja serius ya.
Yang jangka menengah dan jangka panjang.
Untuk mulai memperkuat.
Kontrol mereka terhadap produksi.
Dari obat obat yang ada.
Sehingga ini tidak kembali terjadi di masa-masa yang akan datang.
Jadi ada temuan Ombudsman yang tidak sesuai kata kuncinya.
Data yang tidak valid.
Dan data yang tidak terbatas.
data yang tidak terbuka
Kemudian penanganan masalah.
Sampai pada pengawasan.
Jadi ini titik-titik rantai proses.
Yang Ombudsman sudah soroti.
Dan sesungguhnya dari penggalian data.
Informasi pada setiap tahapan ini.
Yang kita tunggu sekarang adalah.
Bagaimana respon jangka pendek dari pemerintah.
Khususnya Kementerian Kesehatan dan Badan POM.
Dan kemudian ke depan.
Bagaimana mengantisipasi ini dalam jangka menengah dan jangka panjang.
Baik, Pak Robert.
Tanpa bermaksud menyudutkan ya Pak Robert.
Kenapa sulit sekali mencari pertanggungjawaban negara?
Atas kematian ratusan anak akibat gagal ginjal akut ini?
Gini, Mbak Megi.
Dalam doktrin kebijakan publik.
Termasuk pelayanan publik.
Harus ada pihak yang disalahkan.
Harus ada pihak yang bertanggung jawab.
Ketika sesuatu terjadi.
Apalagi sesuatu yang terjadi.
Itu suatu yang sangat masif.
Dan sangat berbahaya seperti ini.
Kan kalau kita lihat apa namanya prosesnya.
Berhulu pada soal antisipasi pemerintah.
Antisipasi pemerintah dalam menjalankan tanggung jawab dan kewenangan mereka.
Kementerian Kesehatan sendiri punya tanggung jawab untuk.
Menyusun dan melaksanakan kebijakan.
Dan Badan POM.
Itu punya tanggung jawab.
Terkait dengan berbagai hal.
Yang menyangkut produksi dan peredaran.
Obat yang ada.
Jadi kalau kemudian.
Kesimpulan yang konklusif itu.
Sudah bisa kita ambil.
Di mana memang gagal ginjal ini.
Karena senyawa yang berbahaya dalam.
Yang terkandung dalam obat-obat.
Yang cair atau sirup dan sebagainya itu.
Itu berarti kemudian bisa kelihatan.
Di mana pemerintah selama ini?
Baru kemudian setelah pemerintah.
Menunjukkan tanggung jawabnya.
Tahap berikutnya adalah.
Yang melakukan produksi.
Dan kepada distributor.
Distributor yang melakukan peredaran.
Jadi ini rantai tanggung jawab ini.
Sangat jelas sesungguhnya.
Saya kemarin sampaikan.
Untuk berharap pemerintah.
Terhadap masalah yang ada.
kita bisa melakukan
kita bisa melakukan
mudah mudahan ada suatu
Sikap dari pemerintah.
Khususnya Bapak Presiden.
Untuk apa namanya.
Kepada mereka yang bertanggung jawab.
Yaitu pemerintah pusat.
Maupun juga adalah.
Maupun juga perusahaan-perusahaan.
Yang melakukan distribusi.
Ini semua harus.
Diminta pertanggungjawaban.
Yang sudah meninggal itu.
Pertanggungjawabannya jelas.
Dan terutama ke depan.
Agar ini tidak lagi terjadi.
Ombudsman melihat bahwa.
Keadilan itu harus ditegakkan.
Tugas pemerintah adalah.
Ketika ternyata yang terjadi justru.
Ada pihak yang harus bertanggung jawab.
Meminta itu untuk.
Ya Pak. Tentunya. Oh ya.
Masyarakat untuk mendapatkan informasi.
Yang clear, baik terkait.
Dengan kajiannya sendiri.
Dan kemudian bagaimana apa.
Koordinasi di internal pemerintahan.
Antara Kementerian Kesehatan.
Dengan Badan POM, dengan pemerintah daerah.
Pemerintah desa.
Karena jangan lupa Mbak Megi, pada akhirnya.
Yang akan bekerja di lapangan itu adalah pemerintah daerah.
Dinas Dinas Kesehatan. Saya membayangkan.
Dinas Kesehatan akan.
Melakukan operasi atau sidak ya.
Ke berbagai toko.
Ke berbagai distributor.
Ke berbagai pasar dan sebagainya.
Untuk melihat. Jangan kemudian.
Pemerintah pusat misalnya sudah.
peredaran obat, tapi siapa yang bisa
Memastikan di Papua sana, di Maluku.
Di NTT, Sumatera.
Di pedalaman Kalimantan. Bahwa obat-obat itu.
Itu sungguh kemudian.
dilarang atau tidak lagi beredar.
Tidak ada yang bisa memastikan kecuali.
Pemerintah daerah itu bekerja.
Sungguh sungguh di lapangan.
Untuk melakukan berbagai apa.
Kontrol hingga kemudian.
Obat-obat ini lagi beredar di masyarakat.
Jadi jangan kemudian.
Berasumsi dengan adanya.
Instruksi dari pemerintah pusat.
Pelarangan terhadap 130.
Misalnya jenis obatan, maka.
Itu akan tegak lurus berjalan hingga.
Ketiga daerah. Saya 20 tahun.
Bekerja di isu otonomi daerah itu suatu.
Yang gampang terjadi. Karena itu memang.
Pemerintah pusat perlu juga untuk.
Melakukan langkah-langkah koordinasi.
Dan sinergi dengan pemerintah daerah bahkan hingga
Tingkat desa dan memberikan instruksi.
Yang sangat jelas memonitoring pemerintah daerah.
Untuk melakukan sidak.
Ke berbagai pusat-pusat perbelanjaan.
Baik, Pak Robert.
Ini pertanyaan terakhir sebenarnya.
Tadi Anda juga sudah menyebut.
Selain dari informasi sendiri.
Tentunya masyarakat juga mempunyai hak.
Untuk mendapatkan kompensasi.
Dan juga ke mana publik harusnya
Mengadu jika ia merasa menjadi.
Korban kelalaian ini? Ya, sebenarnya dalam Undang-Undang Pelayanan Publik kita, itu Ombudsman itu punya hak atau punya kewenangan untuk menetapkan kompensasi atas unsur kerugian publik yang terjadi. Tetapi biarkanlah ini nanti Mbak Megi kita akan proses berikutnya. Yang paling penting
Depan mata buat Ombudsman adalah bagaimana respon cepat pemerintah untuk melakukan pencegahan dan penanggulangan agar tidak terjadi lagi korban. Ya. Adapun masalah-masalah terkait dengan perbaikan di sisi kinerja.
Jangka menengah dan jangka panjang.
Kemudian sanksi administratif.
Bahkan kemudian proses secara hukum.
Itu nanti kita akan lihat perkembangan.
Yang jangka pendek, yang.
Kita minta untuk tindakan-tindakan.
Darurat yang dilakukan adalah bagaimana.
Pemerintah menangani sekarang ini. Kenapa kemudian?
Ombudsman dalam konteks melihat.
Bahwa masalah ini sungguh.
Luar biasa meminta.
Berharap kepada pemerintah untuk.
Penanganan atau manajemen.
Penanganan kasus ini dalam.
Rangka kejadian luar biasa.
KLB. Itu sudah poin pokok Ombudsman.
Penetapan status ini penting.
Meskipun ada satu persyaratan yang
Tidak dipenuhi, yaitu soal penyakit.
Dalam artian apa namanya epidemiologinya.
Belum terpenuhi, tetapi.
Membaca kriteria yang ada.
Di sana tidak boleh.
Bacalah itu dalam.
Dan lihatlah kemudian yang.
Sungguh luar biasa di lapangan.
Sehingga kemudian Ombudsman berharap.
Pemerintah segera menetapkan.
Ini sebagai statusnya sebagai.
Kejadian luar biasa. Dengan demikian.
Langkah itu terkoordinasi.
Baik di internal pemerintah pusat.
Maupun antara pemerintah dengan pemerintah.
Daerah tingkat desa.
Maupun dengan berbagai pihak masyarakat.
Dan sebagainya, menjadikan ini sebagai
Satu kerja besar bersama.
Dalam rangka menanggulangi.
Suatu yang sifatnya extraordinary.
Maka kemudian penetapan status.
Sebagai kejadian luar biasa atau KLB itu.
Itu menjadi langkah penting.
Buat pemerintah untuk.
Menanggulangi apa yang ada di depan mata gitu.
Baik, terima kasih pimpinan.
Ombudsman RI Pak Robert sudah bergabung.
Bersama kami di News Hour.
Dan kami terus akan memantau bersama.
Kasus gagal ginjal akut anak.
Dan tentunya kami akan mengawal bersama.
Hak sehat rakyat Indonesia.
Terima kasih, Mbak.